Dosis vaksin COVID-19 Sinovac produksi PT Bio Farma sudah tiba di Jambi.
Mobil pembawa vaksin yang dikawal ketat polisi tiba di Jambi Senin sore melalui jalur darat dari Bandung.
Vaksin ditempatkan di gudang instalasi farmasi Dinas Kesehatan Provinsi Jambi yang sudah dilengkapi alat pendingin vaksin.
Pelaksana tugas Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Jambi Reflizar menyatakan,
Vaksin COVID-19 akan mulai dimanfaatkan 14 Januari mendatang.
Rencananya vaksin akan mulai didistribusikan ke Dinas Kesehatan Kabupaten dan Kota seprovinsi Jambi Selasa 5 Januari.
Kita COVID-19 sudah sampai, sudah kita terima yang berjumlah 20.000.
Kemudian ada 11 koli tadi, alhamdulillah pada sore ini sudah sampai.
Kita manfaatkan mulai pada tanggal 14 Januari 2021 ini untuk tenaga kesehatan dan tenaga kesehatan lainnya.
Vaksin Corona Sinovac Senin dini hari tiba di UPTD Instalasi Farmasi Dinas Kesehatan Provinsi Lampung.
Sebanyak 45.520 unit vaksin tiba dengan pengawalan ketat aparat kepolisian.
Vaksin ini dikirim dari PT Bio Farma.
Bandung, Jawa Barat dibawa dengan menggunakan mobil kimia biologi radiologi dengan pengawalan ketat kepolisian.
Dari dua unit mobil pembawa vaksin corona ini, diturunkan 21 dus yang terdiri dari 20 koli untuk 1.960 dosis dan satu koli untuk 1.320 dosis.
Vaksin akan digunakan untuk tenaga kesehatan sebanyak 71.658 dosis.
Kemudian untuk tahap kedua sampai keempat, sebanyak

Vaksin Sinovac ini untuk sementara masih disimpan di UPT Farmasi Kesehatan.
Yang nantinya akan didistribusikan ke wilayah kota dan seluruh kabupaten di Provinsi Lampung.
Satgas COVID-19 Kota Makassar akan menyuntikkan 10.000 dosis vaksin kepada para tenaga kesehatan.
Yang terlibat langsung dalam penanganan COVID-19 di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Vaksin COVID-19 diperkirakan tiba Selasa dini hari.
Dan akan disebarkan ke tenaga medis yang selama ini bertugas langsung dalam penanganan COVID-19 di Kota Makassar.
Vaksinasi direncanakan mulai pertengahan Januari.
Menanti izin edar darurat dari Badan Pengawasan Obat dan Makanan Republik Indonesia.
Tahap pertama vaksin COVID-19 untuk Provinsi Papua juga telah tiba di Jayapura, Papua pada Senin siang.
Dikawal anggota polisi dari Kesatuan Brimob,
Vaksin COVID-19 tiba di Jayapura.
Selanjutnya vaksin dibawa ke gudang imunisasi Subdin BPP dan PL Dinas Kesehatan Provinsi Papua.
Di Dok 2 Kota Jayapura.
Rencananya vaksin tahap pertama akan didistribusikan ke 29 kabupaten di Provinsi Papua.
Tim Liputan CNN Indonesia.